Yang pertama tadi kita tunggu goodwill dalam hal ini.
Terus bagi mereka kalau emang mau maju ya harus begitu.
Cuman at least ya kita udah punya cincin lah, kita udah juara gitu.
Kalau kita sebagai tetangga, sebagai teman, sebagai sahabat.